Sekali-kali kau melapor kepada polisi.
Tak segan-segan kau menghabisi nyawa kekasihmu. Saya nggak bisa mengatakannya, Pak.
Aku tidak bisa menemukan pemerkosa.
Otak pemerkosaan itu. Aku ingin menyelidikinya. Kenapa kamu mencurigai?
Memisahkan kita dengan kekuatan gaib dan bantuan paranormal. Rupanya dia ingin balas.

Dengan hal-hal seperti itu adalah Desi. Kalau dia otaknya, betul-betul dia bukan manusia. Dan aku akan membunuhnya. Aku akan pergi. Aku ingin menyelidiki hal ini.
Marisa, Marisa. Erika, sekarang kamu makan dulu.
Saya sangat kecewa loh kalau kamu terus-menerus seperti ini.
Sekarang kamu katakan kejadian yang sebenarnya.
Siapa yang telah memperkosa kamu?
Kamu harus sehat kembali, Kak.
Dan menyeret pelaku pemerkosa itu ke penjara.
Erika, tunggu.
Kami sangat memerlukan keterangan dari Dek Erika.
Dik Rika nggak mau kan?
Kalau para pemerkosa itu bebas berkeliaran setelah merusak hidup Nek Evita.
Kami tidak bisa menangkap pemerkosa itu tanpa keterangan dari Dek Erika.
Sekali-kali kau ngelapor ke
Polisi. Tak segan.
dek erika harus melihat telefon kalian
Kekasihmu.
Pak. Saya nggak bisa.
Mengatakannya, Kak. Kamu pasti bisa. Tenangkanlah pikiranmu, Dik Erika. Adik nggak perlu takut oleh ancaman siapa pun.
Sebaiknya jangan dipaksa dulu sekarang, Pak. Tunggu dia tenang.
Pulih kembali. Kira-kira berapa lama lagi, Suster? Saya tidak bisa memastikan, tunggu pemeriksaan dokter.
Selanjutnya. Saya permisi dulu. Terima kasih, Suster.
Tidak ada yang perlu kamu takutkan, sayang. Aku kan selalu melindungi kamu.
Seandainya Erika mengenali wajah pemerkosanya.
Saya pasti akan diciduknya.
Rupanya itu yang kamu takutkan. Habis apa lagi, Yud? Apa kamu pikir saya mau tinggal di penjara?
Seumur hidup saya sebelum impian saya terwujud. Sampai
Kapan impian itu kamu bunuh, Des?
Dalam pikiran kamu.
Asal kamu tahu.
Saya tidak akan pernah membunuh impian saya. Dan saya
Akan membunuh manusia-manusia yang menjadi penghambat.
Salah satunya Erika.
Dia menjadi penghambat saya.
Biarpun saya sudah membalas sakit hati saya terhadap kakaknya yang sudah jadi hantu.
Saya akan bunuh gadis itu.
Mau tanya ya, Nona Erika yang jadi korban perkosaan.
Dirawat di ruang mana ya?
Kamar 12, lurus, belok kanan.
Tapi Ibu harus cepat masuk karena jam besok udah habis. Oh iya, terima kasih, Suster. Ya.
terima kasih sita
terima kasih sita